Hari jelang Hari Raya Idul Fitri 2019, Terminal Bus Terpadu Pulo Gebang, Jakarta Timur sudah mulai ramai.
Pengelola Terminal Pulo Gebang memperkirakan puncak keramaian antara H-5 hingga H-3 Lebaran 2019.
Dalam upaya untuk mengantisipasi puncak keramaian, pihak operasional Terminal Pulo Gebang mengerahkan
Sebanyak 1.165 kendaraan bus yang melayani pemudik Lebaran 2019. Di Hamin.
8 menjelang Lebaran 2019, sejak pukul 00 hingga 14, sebanyak 125 kendaraan dan 3.373 penumpang berangkat dari Terminal Pulo Gebang.
Jumlah penumpang diperkirakan akan terus meningkat hingga malam hari.
Kehadiran Tol Trans Jawa membuat sejumlah destinasi seperti Jawa Timur, Jawa Barat hingga Sumatera lebih mudah dicapai oleh para pemudik.
Untuk antisipasi, Terminal Terpadu Pulo Gebang sudah menyiapkan 1.165 kendaraan bis yang melayani tiap hari ya berangkat.
Yang ada di PO di sini perusahaan itu ada sebanyak kendaraannya 965 kendaraan, ya kan, yang melayani terminal di Terminal Kampung Rambutan, di Terminal Pulo Gebang.
Untuk bis bantuannya itu ada 200. Jadi
Kami di sini Terminal Terpadu menyiapkan 1.165 kendaraan.